Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia, Indonesia Melawan COVID.
Organisasi Kesehatan Dunia mengatakan pandemi COVID-19 di dunia berpotensi bisa menjadi endemik.
Namun di tengah penurunan kasus positif di dunia, masih ada negara yang cukup tinggi penyebarannya termasuk Indonesia.
Ahli menyebut saat ini Indonesia sudah masuk dalam fase hiperendemi.
Seperti apa status hiperendemi ini dan bagaimana status tersebut mempengaruhi penanganannya di Indonesia?
Sehingga tentu harapannya agar penyebaran virus tetap terkendali.
Kita akan gali bersama Dewan Pakar Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia, Hermawan Saputra.
Selamat malam Pak Hermawan.
Selamat malam, Mbak Fani. Selamat malam, CNN.
Baik, terima kasih Pak atas waktunya bergabung bersama kami malam hari ini ya.
Akhir pekannya diganggu.
Baik, langsung saja Pak Hermawan.
Ini statusnya sudah ditetapkan atau ahli mengatakan bahwa Indonesia ini berada dalam fase hiperendemi.
Nah, apa saja indikator yang membedakan status pandemi COVID-19 ini berubah menjadi hiperendemi?
Ya, saya jelaskan dulu ya, Mbak Fani, bahwa saat ini Indonesia masih menjadi bagian dari global situation ya.
Karena situasi global itu di asesmen oleh Lembaga Kesehatan Dunia, terutama WHO.
Saat ini kita masih dalam global pandemi.
Pandemi ini merujuk kepada sebaran penyakit atau wabah yang mendunia, menyentuh seluruh negara-negara di berbagai benua.
Dan juga berdampak luas terhadap aktivitas sosial, aktivitas ekonomi, pendidikan, budaya, bahkan politik.
Tentu saja saat ini juga Indonesia masih di dalam ruang dan waktu pandemi.
Tetapi kalau kita secara suatu waktu ke depan nanti ketika WHO melakukan evaluasi dan asesmen kembali bahwa dunia tidak lagi pandemi misalnya.
Atau ketika WHO mencabut level pandemi, maka negara-negara di dunia akan mengalami situasi di sebagian negara sudah eliminir kasus COVID-nya.
Sebagian negara sudah keluar dari.
Tetapi boleh jadi di sebagian negara itu penyakit ini mengendemik namanya.
Endemik ini adalah situasi di mana penyakit yang sempat mewabah itu bertahan.
Sifatnya laten, hadir, ada, konsisten, dan juga persisten.
Konsisten ini berarti penyakit itu ada.
Dan begitu banyak penyakit yang sebelumnya sempat mewabah kemudian bertahan.
Di Indonesia sendiri masih menjadi endemik.
Dari beberapa penyakit menular.
Ada penyakit seperti HIV AIDS.
Bahkan beberapa penyakit yang hampir punah seperti polio, filariasis masih juga muncul di beberapa wilayah di Indonesia.
Oleh karena itu situasi secara umum di berbagai negara.
Nah, setelah WHO akan mencabut suatu waktu istilah pandemi,
Kenyataan endemi akan terjadi di berbagai wilayah atau negara.
Nah, keadaan di suatu negara ketika WHO mencabut pandemi ini.
Dan bila ada penyakit itu yang masih tinggi, bertahan lama, kemudian persisten.
Sifatnya terus-menerus ada dan sulit.
Jadi penyakit ini gigih untuk bertahan.
Skala itulah kita menyebutnya sebagai hyperendemic namanya.
Suatu negara lain boleh jadi sudah tidak ada.
Tapi di negara lain ada dan persisten kasusnya.
Indonesia, negara kita dengan bentangan luas alam yang begitu lebar.
Dengan 270 juta penduduk.
Latar belakang ekonomi, pendidikan, budaya.
Menyebabkan perilaku itu berbeda tingkat kedisiplinannya.
Maka potensi COVID, penyakit yang juga menyebar melalui perilaku juga akan tetap ada.
Oke, Pak Hermawan, saya potong dulu.
Terutama di Jabodetabek.
Kasus terkendali.
Sebagian di luar, di Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Nusa Tenggara, Maluku atau Papua.
Pak Hermawan, saya harus potong dulu.
Ini mungkin bisa dijelaskan lagi nih bedanya hiperendemi dengan endemi seperti apa?
Kita menyebutnya situasinya boleh jadi kita akan potensial menjadi hyper pandemi post pandemi.
Oke, mungkin bisa dibedakan dulu Pak, bedanya hiperendemi dengan endemi ini seperti apa?
Parameter yang membedakan.
Endemi itu penyakit yang masih ada dan bertahan.
Walaupun WHO sudah mencabut status pandeminya.
Jadi ada bertahan dan kadang konsisten.
Jadi dalam rentang waktu yang lama itu bertahan.
Seperti halnya penyakit tuberkulosis dan malaria di Indonesia.
Di beberapa wilayah seperti Papua misalnya, penyakit malaria itu masih cukup tinggi.
Nah, tetapi kaitan dengan yang kita bahas COVID-19 saat ini,
Boleh jadi ke depan ini.
Juga penyakit ini akan bertahan di Indonesia.
Dan sewaktu-waktu kalau kita tidak mampu kendalikan dari faktor demografi dan geografi.
Bisa menjadi penyakit yang tinggi tetap angka kasusnya.
Nah, ini sebenarnya masih berupa kajian ya.
Semacam forecast yang sebenarnya kita tengah raih.
Beberapa lembaga di dunia ini melihat kasus COVID dari perspektif ekonomi.
Indonesia itu baru melakukan ekonomi.
Recovery itu pada kuartal keempat di tahun 2020.
Artinya di ujung tahun ini baru Indonesia itu bisa sedikit melakukan relaksasi.
Tetapi ada konsekuensi dari relaksasi ini dengan adanya gelombang gelombang.
Yang mungkin muncul diakibatkan oleh adanya new variant of interest.
Sebagaimana juga India pernah mendapatkannya.
Sebagaimana juga Peru dan Chili di Amerika Latin.
Atau Inggris dengan varian Alpha yang lalu.
Oke, bahkan negara maju kena juga ya.
Potensial untuk munculnya hal itu.
Dan boleh jadi virus ini akan bertahan lama di Indonesia.
Kita tidak berharap tentu saja ya.
Tetapi dengan begitu kita harus siap sumber daya.
Kajian-kajian menyangkut vaksin, obat, bahkan bahan-bahan baku seperti fitofarmaka.
Yang kesemua itu diarahkan untuk meningkatkan daya tahan atau health system resilience kita di masa datang.
Mudah-mudahan tidak terjadi.
Hyper endemi ini.
Tetapi kalau angkanya itu masih terus tinggi,
Perilaku sulit terkendali.
Nah, itu potensial.
Nah, itu yang kita bahas sebagai potensial hyper pandemi, post pandemi di Indonesia.
Pak Hermawan, untuk parameter vaksinasi ini termasuk dalam bentuk kajian nggak?
Mengingatkan Indonesia ini baru sesuai datanya ya.
Baru sekitar 33 juta warga yang mendapat vaksin dosis kedua.
Ini bisa dikaji juga.
Ya, tentu ada kaitannya ya.
Jadi memang multifaktor.
Dan multivariabel yang menjadi acuan di dalam mengevaluasi ya penanganan pandemi di dunia, termasuk di Indonesia.
Bicara vaksinasi, tentu saja kita punya beberapa tantangan.
Negara kita sejauh ini bukan produsen utama vaksin.
Kita masih mengandalkan vaksin impor atau bekerja sama dengan negara lain.
Yang kedua, diskusi ya kaitan dengan equity and equality ini masih menghadapi tantangan.
DKI Jakarta bagus, tapi Jawa Barat belum optimal.
Jawa Tengah, Jawa Timur, dan apalagi provinsi yang ada di luar Pulau Jawa.
Nah, kalau kita mau bicara vaksin, kita baru bisa mengukur level of protection itu ketika vaksin sudah disuntikan untuk tahap kedua.
Gap antara capaian vaksin pertama dan kedua ini hingga saat ini masih cukup besar untuk di Indonesia.
Kita masih harus terus berjuang memastikan equity and equality atau coverage dari vaksinasi ini. Mbak.
Untuk kebijakan sendiri apakah

Mampu melakukan mitigasi risiko yang pada akhirnya mampu menstimulus outbreak ya.
Wabah yang sporadis, sifatnya mendadak sehingga dia akan memunculkan kasus yang tetap tinggi di masa-masa mendatang.
Kesiapan inilah yang holistik, termasuk dari segi kajian tentang vaksin, kajian tentang obat-obatan, suplemen, dan lain-lain.
Termasuk saya ingin mendorong agar kajian pengembangan fitofarmaka.
Jadi bahan-bahan obat tradisional dan lain-lain ini harus kita arahkan agar memperkuat daya tahan bangsa ke depan.
Jadi post pandemic issues, setelah wabah ini dilewati dari istilah pandemi oleh WHO.
Sebenarnya negara-negara ini berpotensi mendapatkan multi burden effect namanya ya.
Efek yang berkali-kali lipat beban kesehatan karena juga resiko penyakit lain yang meninggi.
Nah, itu sebab kekuatan kita.
Dari segi alat kesehatan, farmasi, obat-obatan, vaksin itu harus menyeluruh.
Dan itu dibingkai di dalam roadmap yang dikatakan oleh pemerintah hidup berdampingan dengan COVID-19 itu.
Oke, jadi sebenarnya hampir sama ya kebijakannya yang diberlakukan di masa pandemi, tapi
Tapi karena terminologinya hiperendemi mungkin tetap tidak boleh kita kendorkan.
Seperti itu ya protokol kesehatannya ya Pak Hermawan.
Ya, hiperendemi ini adalah sebuah istilah yang seharusnya kita tidak terjadi ya.
Justru ini warning sebenarnya.
Kalau kita belum mampu mengendalikan kasus ini secara signifikan dari aspek perilaku,
Dari aspek kebijakan, rekayasa teknologi, dan lingkungan.
Maka kita boleh jadi negara yang cukup lama bertahan di COVID ini ada negara kita.
Dan bertahan ini kita juga harus memastikan agar tidak persisten penyakit ini, tidak terus meninggi.
Tidak, akhirnya tidak betahlah kita kira-kira di negara kita.
Itu sebab kita mengingatkan, kalau kita masih begini-begini saja,
Jangan-jangan post pandemi kita masih mengalami kesakitan yang tinggi dan juga bertahan lama.
Itu yang kita sebut dengan potensial hyperendemic.
Oke, Pak Hermawan, ada yang juga membuat saya cukup penasaran.
Kalau dari kacamata Anda, Pak, apa yang membuat kebijakan yang misalnya dilakukan oleh negara lain ketika ada dalam situasi kasus menurun,
Tapi kemudian kembali ditemukan kasus baru gitu.
Ketika Selandia Baru berada dalam kondisi seperti itu.
Mereka langsung lockdown. Ini apa yang membuat begitu sulit kebijakan yang diterapkan di Indonesia?
Negara kita negara yang tidak hanya satu daratan.
Negara kita ini adalah negara yang terdiri dari ratusan bahkan ribuan pulau.
Nah, sebenarnya ini bisa jadi peluang sekaligus tantangan.
Kalau misalnya dulu kita cepat melakukan isolasi wilayah, tentu sebarannya tidak seperti sekarang.
Sekarang ini kan udah menyeluruh.
Tentu tidak bisa disamakan.
Negara besar seperti Tiongkok misalnya, penduduknya lebih dari 1 miliar, tapi mereka daratan.
Walaupun daratan mereka bisa mengisolasi.
Wuhan saja yang menjadi asal dari penyakit ini cepat sekali dilakukan kendali karena mereka melakukan lockdown.
Demikian juga beberapa negara di Eropa, bahkan tetangga kita seperti Singapura.
Mudah melakukannya karena negaranya semacam negara kota.
Jumlah penduduknya kecil juga teritori.
Tapi negara kita dengan multi latar belakang.
Tentu saja pemerintah punya pemikiran.
Walaupun dalam Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018 tentang kekarantinaan kesehatan.
Kita punya opsi karantina wilayah.
Tapi pemerintah kita lebih memilih opsi yang cukup longgar.
Dan memang itulah yang kita kenal dengan istilah PPKM saat ini. Oke.
Dengan kebijakan tersebut, Pak Hermawan,
Mungkin ada semacam prediksi atau hitung-hitungan dari para pakar.
Termasuk Bapak juga.
Mengingat kebijakannya seperti ini.
Dari situasi pandemi kira-kira kapan kita bisa masuk ke hiperendemi?
Kemudian juga endemi.
Dan kemudian harapannya agar pandemi ini bisa bebas seluruhnya dari Indonesia.
Kajian kami mungkin WHO akan melakukan evaluasi terus ya.
Terkait dengan pandemi global ini.
Dan prediksi ya, ini namanya juga prediksi ya.
Dari sekarang ini kan kurang lebih hanya 35 negara yang masih betul-betul dilanda.
Kalau kita bandingkan di akhir 2020 yang lalu,
Ada 120 negara.
Yang dalam kondisi kritis ya menghadapi COVID ini.
Yang betul-betul serius.
Angka kesakitan tinggi, kematian juga tinggi.
Itu sampai 120 negara.
Tetapi kalau kita evaluasi pada kuartal kedua ya.
Bahkan masuk di bulan Agustus saat ini.
Sebenarnya negara-negara yang masih ada di angka-angka signifikan ini.
Tetapi Indonesia konsisten, kurang lebih ada 35 negara.
Hemat kami hingga akhir 2021 ini.
Akan kurang dari 20 negara.
Dan boleh jadi kalau cuma 10 negara.
Kemudian negara tersebut dilihat tidak memberikan multiplier effect dari sisi ekonomi dan lain-lain.
WHO akan mencabut pandemi ini.
Dan kalau WHO mencabut istilah global pandemi,
Maka negara-negara yang masih mendapatkan kasus ini dan hadir COVID-19.
Seperti halnya Indonesia.
Itulah negara-negara yang akan mendapatkan tantangan endemik.
kasus itu berarti
Berarti bertahan di suatu negara.
Apakah status endemi ini dalam kategori resiko ringan atau resiko tinggi?
Dengan istilah hyperendemi.
Itu yang kita maksud, Pak Fani.
Singkat saja Pak Hermawan.
Untuk terakhir, agar kita bisa mencapai status ringan tersebut.
Apa yang bisa dilakukan oleh masyarakat?
Dari sekarang kita harus mampu melakukan mitigasi resiko dan kendali COVID dengan baik.
Kalau kita lihat fakta sekarang.
Kita masih mengalami efek pingpong ya.
Sejak awal sekali COVID ada di Indonesia.
Maret 2020 yang lalu.
Jakarta selalu hadir sebagai epicentrum.
Tetapi di bulan Juni dan Juli.
Dengan adanya momentum PPKM darurat.
Dan juga dengan adanya peran multi stakeholders termasuk vaksinasi.
Maka Jakarta turun secara signifikan kasusnya.
Nah, momentum ini dipertahankan.
Tetapi rupanya Jakarta tidak boleh terlena.
Nggak boleh juga euforia.
Karena daerah lain seperti di Banten,
sebagian jawa tenggara
Sebagian Jawa Barat.
Jawa Tengah, Jawa Timur itu masih cukup tinggi.
Dan apalagi di luar Pulau Jawa.
Nah, aspek yang berbeda situasinya di antara daerah dan provinsi ini.
Menyebabkan ada kemungkinan efek pingpong.
Walaupun Jakarta sempat rendah.
Terus datang dari luar naik lagi.
Datang dari samping.
Kiri dan kanan itu potensi.
Tetapi kita harus mengarahkan kepada mitigasi resiko.
Yang optimal dengan 3T.
Dan ini tugas pemerintah.
Kuncinya masih di 3T ya, Pak Hermawan.
Ini respon dengan cepat.
Dan juga peran masyarakat yang tetap.
Disiplin dan padat.
Pokoknya kuncinya jangan sampai kendor.
3T tetap diberlakukan.
Kebijakan tetap ditegaskan di tengah masyarakat.
Seperti itu ya Pak Hermawan ya.
Betul sekali, Mbak Fani.
sehat selalu buat kita semua
Sehat selalu, betul.
Karena durasi kita sangat sempit.
Kita harus sudahi dulu dialog pada malam hari ini.
Sehat selalu Pak Hermawan.
Terima kasih atas waktunya bersama kami.
Di CNN Indonesia, di Indonesia Melawan COVID. Selamat malam.
CNN Indonesia, Indonesia melawan COVID-19 segera kembali.